Mengejar karir gemilang di dunia hiburan tak membuat para selebritas muda ini lupa pentingnya pendidikan.
Mereka memanfaatkan jalur alternatif berupa program kejar paket C dengan sistem belajar homeschooling yang fleksibel.
Homeschooling ini sebetulnya agak mirip dengan sekolah biasa, tapi di sini kita diberi kebebasan untuk mengatur waktunya.
Selain JP, ada Randy Pangalila yang berhenti dari sekolah formal karena kesibukannya di dunia hiburan.
Ia lantas memilih homeschooling dan kini telah mengantongi ijazah kejar paket C. Tahun-tahun 2007-2008 masih banyak yang punya pandangan kayak gitu, nyepelein paket C.
Stigmanya adalah orang yang pakai C adalah orang-orang yang telat sekolah atau ya memang tidak lulus bertahun-tahun, akhirnya cuman bisa punya kesempatan pakai C. Sempet sih dijadiin bercandaan gitu. Cuman makin ke sini menurut saya apa yang perlu kita maluin gitu, karena sekarang juga sudah diakuin kok dan kita juga tetap bisa kuliah di mana aja, jadi ya nggak ada masalah.
Standar prosesnya, kurikulumnya, standar kompetensi lulusannya, standar penilaiannya itu sama dengan pendidikan formal.
Jadi jangan dikhawatirkan. Nah, ijazahnya pakai C sama dengan pemegang ijazah SD, SMP, SMA. Apa ijazah pakai C sama dengan pemegang ijazah pakai SMA.
Keterbatasan waktu, kesempatan, bahkan kondisi ekonomi bukan alasan untuk mengejar ketertinggalan dalam pendidikan.
Selama masih ada asa dan komitmen, masa depan bisa diraih.
Yesi Pasha, Jakarta.